Halo, kamu di parkiran?
Kamu sama Didu?
Nyari Agus sama Yayat.
Minggir dulu sebentar, ada telepon.
Kata Ibing katanya kamu lagi nyari Agus sama Yayat.
Mau nanya di mana bisa nemuin Bang Edi selain di rumahnya.
Atau nemuin orang-orang yang selama ini nyari kita.
Kang Cecep, Ujang, sama Kang Murad nggak mau nunggu.
Biar kita yang nyari mereka aja.
Biar urusannya cepat beres.
Waktu saya ke rumahnya, Bang Edi nggak ada.
Saya telepon gak diangkat, saya kirim pesan gak dibales.
Sebentar, Pak, baru mau diberesin.
Mejanya dilap dulu ya.
Saya nggak ditawarin.
Kang Ujang mau langsung saya buatin juga.
Kita pesan makan dulu.
Iwan sama Didu lagi nyari info.
Di mana kita bisa ketemu Bang Edi selain di rumahnya?
Atau ketemu orang-orang yang dia suruh nyari kita.
Sudah ada program?
Saya mau bikin pertandingan sepak bola.
Karena peminat sepak bola banyak.
Ya, sepak bola itu peminatnya dari semua kalangan.
Mereka akan berduyun-duyun datang.
Baik sebagai peserta ataupun penonton.
Nama pertandingannya Edi Stansyah Cup.
Gak usah diangkat.
Biar dia nelpon saya.
Dana buat marketing sudah ada?
Gak nanya kabar dulu.
Ya, buat sekedar basa-basi.
Dana buat marketing sudah ada?
Itu anak buah Agus sama Yayat.
Setorannya saya tunggu sekarang.
gila ngapain pelan pelan

Kenapa gak takut ya?
Kalian kenapa diam aja?
Mereka musuh kita.
Saya bukan musuh kalian.
Tapi tetangga kalian yang ngajak kalian kerja.
Waktu kalian masih nganggur.
Urusan saya bukan sama kalian.
Tapi sama mereka.
Kalau kalian berpihak pada mereka,
Kalian saya pecat.
Kalau kalian dipecat,
Kalian langsung dapat kerjaan baru.
Nanti kita tanya sama Kang Cecep.
Kamu lawan temennya.
Di mana saya bisa ketemu Bang Edi?
Yang saya tahu Bang Edi nggak pulang ke rumah.
Tapi nggak tahu dia di mana.
Agus taunya Bang Edi nggak pulang ke rumah.
Tapi nggak tahu dia di mana.
Kalau soal orang-orang yang nyari kita,
Saya sudah dapat nomor kontak salah seorang dari mereka.
Nanti saya kirim.